Presiden Joko Widodo meminta Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara Bambang Dandoni untuk tetap berkoordinasi dengan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Presiden Joko Widodo mengarahkan Kepala dan Wakil Otorita Nusantara Bambang Susantono Doni Rahajo untuk berkoordinasi langsung dengan Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Hal ini karena menurutnya proyek Ibu Kota Negara Nusantara menarik minat banyak investor baik dari dalam maupun luar negeri.
Dia pun memerintahkan Bambang dan Doni juga bekerja sama dengan Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Nasional Suharso Monoarfa terkait perencanaan.
Ia ingin Bambang dan Doni menghubungi Menteri PUPR Basuki Hadimuljono untuk bicara soal teknis di lapangan.
Untuk yang kawasan inti pemerintahan dan juga di bidang investasi.
Nanti dengan Pak Menko Luhut saya harapkan karena ini yang berminat terhadap ibu kota Nusantara ini sangat banyak, baik dari domestik maupun dari luar.
Sementara itu, Kepala Otorita IKN Bambang Susantono mengungkapkan alasan mau menerima tawaran Presiden menjadi pimpinan di ibu kota baru walau sudah punya gaji besar di tempat kerja sebelumnya.
Menurutnya kesempatan ini merupakan tantangan sekaligus kesempatan.
Yang membangun kota baru yang mungkin bagi saya sebagai perencana kota, urban planner, itu kesempatan yang cukup langka sebetulnya.
Tapi juga karena saya juga diaspora global yang di luar negeri, ini juga memenuhi panggilan dari Presiden untuk kembali.
Dan keyakinan bahwa memang dukungan dari berbagai lapisan elemen masyarakat itu ada.